Pemprov DKI Jakarta terus menggenjot persiapan Asian Games yang tinggal beberapa minggu lagi.
Dalam upaya pembersihan Kali Sentiong atau Kali Item yang berada tepat di samping Wisma Atlet, Pemprov DKI Jakarta melakukan penyedotan di sepanjang aliran air.
Sementara untuk penjernihan air, 8 mesin pompa disiapkan untuk membuang air keruh dari Kali Item ke Kali Sunter.
Sabtu pagi, petugas suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Utara masih melakukan upaya penjernihan Kali Sentiong atau Kali Item dengan menyedot aliran kali.
Delapan mesin pompa dikerahkan untuk melakukan penyedotan air keruh Kali Item.
Upaya penyedotan telah berlangsung selama 4 hari, selama 24 jam untuk mempercepat penjernihan.
Satu mesin pompa dapat membuang 200 hingga 250 kubik air.
Rekayasa aliran kali ini dilakukan untuk
Menghilangkan bau, serta menjernihkan kali hitam yang berada di samping Wisma Atlet.
Air dari Kali Item disedot, kemudian dibuang ke Kali Sunter.
Dari Dinas Sumber Daya Air, saat ini standby 3 mobil dari aliran timur, tengah, barat. Kalau dari kementerian diperbantukan kurang lebih 5 pompa mobil.

Kalau yang dari dinas 200. 200 kubik. Dari aliran Kali Hitam dibuang ke Kali Sunter.
Sebelumnya warga mengeluh kerap mencium bau yang tidak sedap saat melintas di Kali Item, khususnya pada sore hari.
Warga pun optimis terhadap upaya Pemprov untuk menjernihkan.
Sering, bau, cuman sekarang udah dibersihin. Memang.
Bau sih bau, tapi nggak terlalu bau.
Sore yang kalau pagi.
Ini aja masyarakatnya harus kalau ngerokok jangan buat buang.
Puntung rokok di waring biar nggak bolong.
Mudah-mudahan bersih, wangi. Itu aja.
Tidak hanya upaya penyedotan.
Menurut rencana, Pemprov akan memberikan
Zat pewangi untuk menghilangkan bau tidak sedap di aliran Kali Sentiong.